Pemprov DKI Jakarta menargetkan program rumah DP 0 rupiah sudah bisa dihuni pada akhir Agustus ini.
Program ditujukan bagi masyarakat Jakarta berpenghasilan rendah.
Sehingga proses analisis bank menjadi penentu apakah program ini tepat sasaran atau tidak.
Mulai tanggal 27 Juli hingga 4 Agustus.
Sebanyak 1.790 warga Jakarta yang lolos verifikasi persyaratan awal.
Tengah mengurus permohonan kredit untuk mendapatkan hunian vertikal.
Uang muka 0 rupiah.
Sudah sekitar 500 warga yang terverifikasi melengkapi syarat kredit kepemilikan rumah KPR.
Dan melewati proses analisis bank.
Program DP 0 rupiah ini memiliki syarat utama penghasilan maksimal 7 juta rupiah.
Serta tidak memiliki catatan hutang.
Proses analisis Bank DKI selaku bank penyedia KPR ditargetkan selesai pada pertengahan Agustus.
Yang dilanjutkan akad kredit sehingga pada akhir bulan Agustus.
Rusunami Menara Samawa yang berlokasi di Pondok.
Kelapa, Jakarta Timur sudah bisa dihuni.
Selanjutnya sudah ada koresponden CNN Desi Aritonang.
Selamat siang, Desi.
Desi, sejauh ini bagaimana sebenarnya antusiasme warga untuk mengurus KPR DP 0 rupiah?
Serta syarat-syarat apa saja yang menentukan lolos tidaknya ajuan rumah DP 0 rupiah ini?
Kampanye dari Anies Baswedan yang dulu belum menjabat Gubernur DKI Jakarta, yakni DP 0%, kini programnya sudah terrealisasi namun menjadi rumah DP 0 rupiah. Program ini adalah ditujukan untuk bagi warga Jakarta yang berpenghasilan rendah, yaitu yang memiliki keterbatasan.

Memang saat ini prosesnya ternyata sudah melalui beberapa tahapan.
Setelah sebelumnya sudah sebanyak 2.359 berkas warga Jakarta yang lengkap.
Untuk mendaftar dalam program rumah DP 0 rupiah ini.
Sebanyak 1.790 data yang sudah lolos verifikasi.
Di mana ini menjadi.
Dibagi menjadi dua kelompok, yaitu prioritas pertama sebanyak 899 warga Jakarta.
Di mana prioritas pertama ini adalah yang memiliki syarat belum memiliki mobil atau kendaraan bermotor.
Kemudian juga sudah menikah dan tidak memiliki hutang di perbankan ataupun hutang-hutang lainnya.
Pun ada besaran hutangnya besarannya di bawah 100 juta rupiah.
Kemudian untuk prioritas yang kedua yaitu sebanyak 891 warga Jakarta.
Yang sudah.
Prioritas pertama adalah sudah menikah.
Di sini setelah proses 899 prioritas pertama tersebut.
Sekitar 500 warga Jakarta yang sudah mendatangi Menara Samawa Kelapa Village di Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Yang melakukan penyerahan.
Dokumen atau untuk memenuhi persyaratan dari kredit pemilikan rumah atau KPR.
Yang disediakan oleh Bank DKI sebagai bank penyedia KPR.
Syarat-syaratnya memang cukup mudah dan untuk lebih lengkapnya.
Kami sudah ada bersama Kepala Unit Pemilikan Rumah Sejahtera, Bapak Sikran Kurniawan dari Pemprov DKI.
Selamat siang Bapak Mas Ikran.
Oke, ini menarik akhir pekan kemarin Pak, banyak sekali warga Jakarta.
Yang sudah lolos verifikasi untuk memberikan kelengkapan dokumen KPR.
Namun ada juga warga yang hadir untuk berharap bahwa pendaftaran ini bisa dibuka kembali.
Seperti apa gambarannya di sana, Pak?
Ya, untuk saat ini kami memang lagi fokus untuk melayani warga yang kami undang.
Untuk datang di Pondok Kelapa.
Ada 1.790 undangan yang sudah kita sebar kepada mereka.
Dan untuk melengkapi berkas dan pengajuan KPR DP 0 rupiah di Bank DKI.
Kami memang fokuskan di Pondok Kelapa supaya lebih memudahkan pelayanan.
Alhamdulillah proses sampai hari ini berlangsung lancar.
Itu semua berkat dukungan dari masyarakat yang dengan sabar dan tertib.
Mau melaksanakan atau mengikuti prosedur yang ada.
Bapak, ini kan ditujukan untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
tapi dengan sebanyak itu seribu tujuh ratus sembilan puluh
Apa yakin Pak bahwa itu isinya adalah orang-orang yang bermasyarakat berpenghasilan rendah?
Atau tidak ada orang-orang atau oknum yang ingin juga.
atau mengikuti proses yang lain
Mendapatkan fasilitas tersebut?
Baik, jadi tentu saja persyaratan sudah kita sampaikan.
Kemudian kami melakukan verifikasi itu dengan memanfaatkan seluruh data yang ada di Pemprov.
Yang memungkinkan kita untuk meyakinkan bahwa proses ini jatuh kepada pihak yang tepat.
Ada data kependudukan untuk memastikan bahwa mereka memang warga DKI.
Yang sudah tinggal cukup lama di DKI.
Kemudian ada juga data dari Badan Pajak dan Retribusi Daerah.
Untuk mengidentifikasi apakah mereka sudah memiliki rumah, bangunan, gitu ya, atau tanah.
Kemudian juga dari situ kita bisa identifikasi kepemilikan aset yang mengindikasikan penghasilannya.
Jadi kita coba optimal memanfaatkan data yang ada di internal Pemprov DKI.
Kemudian juga bekerja sama dengan pihak perbankan dalam hal ini Bank DKI.
Yang akan melakukan analisis kredit sesuai dengan prosedur yang sudah diatur.
Dalam mengenai kredit pemilikan rumah dan diawasi langsung oleh OJK.
Secara ketat, sehingga kami meyakini bahwa Bank DKI dengan memanfaatkan infrastruktur yang ada.
Bisa juga menambah verifikasi ini lebih kuat lagi.
Dan tentu saja sangat terbuka juga, kita harapkan partisipasi dari masyarakat.
Untuk mengawasi sehingga melaporkan jika ada memang indikasi pihak-pihak.
Yang ingin menyalahgunakan kesempatan dalam program ini.
Oke, berarti prosesnya emang cukup ketat ya Pak, karena semuanya serba di cross check ya Pak ya, data-data mereka ya.
Nah, tapi mungkin ini kenapa mungkin ada beberapa warga yang bukan berpenghasilan rendah.
Yang ikut mendaftarkan ini, tapi sebenarnya proses sosialisasinya sudah seperti apa, Pak?
Apakah mereka sudah mengetahui hal ini atau apakah akan ada pembukaan pendaftaran baru setelah yang verifikasi sekarang ini?
Baik, kalau masalah sosialisasi sejak awal program sudah disampaikan.
Dan kami juga sudah berkoordinasi dengan rekan-rekan Pemprov DKI di wilayah.
Baik itu di
Jajaran wali kota dan jajarannya hingga kelurahan.
Sehingga sosialisasi ke masyarakat langsung dilakukan secara berjenjang tentu saja.
Dan tentu saja di sini sangat penting lagi adalah peran media sebenarnya.
Untuk mensosialisasikan program ini untuk siapa, syaratnya apa.
Dan edukasi gitu ya, agar jangan sampai ada orang yang memanfaatkan program ini untuk hal-hal yang tidak diinginkan.
Oke, tadi selain syarat utama,
Tidak memiliki hutang dan juga penghasilan maksimal 7 juta rupiah ya Pak ya.
Atau rumah tangga sebesar 12 juta rupiah.
Syarat apa lagi Pak untuk bisa mendapatkan KPR dari program ini Pak?
Pada prinsipnya program Samawa, Solusi Rumah Warga ditujukan bagi masyarakat berpenghasilan rendah tadi.
Yang tinggal di wilayah DKI Jakarta.
Jadi yang memiliki keterbatasan daya beli sehingga intervensi pemerintah diperlukan.
Supaya mereka mendapatkan hunian.
Begitu. Jadi saat ini.
Administratifnya adalah mereka tinggal di wilayah DKI Jakarta.
Bisa kita cek dengan memiliki elektronik KTP, memiliki NPWP.
Kemudian juga sudah tinggal di DKI selama 5 tahun.
Dan belum menerima bantuan atau subsidi pemilikan rumah dari pemerintah.
Dan tentu saja belum memiliki rumah.
Ini kan semua nantinya akan berproses di bank, Pak.
Analisis bank yang akan menentukan mereka dapat atau enggak.
Syaratnya apa aja Pak, syarat KPR-nya?
Kalau mengenai syarat KPR.
Itu kembali lagi kepada persyaratan pemberian kredit oleh perbankan.
Yang itu areanya area perbankan yang sudah diatur oleh Bank Indonesia.
Diawasi dengan ketat oleh OJK.
Kami meyakini bahwa Bank DKI akan melakukan dengan prudent.
Karena ini bicara masalah kepercayaan kepada institusi perbankan.
Sehingga akan terseleksi masyarakat yang memang secara penghasilan itu.
Termasuk golongan penghasilan yang berpenghasilan rendah.
Tapi juga secara finansial cukup mampu untuk
Mencicil rumah dengan DP 0 rupiah ini. Begitu.
Terakhir Pak, fitur KPR yang bisa didapat oleh warga yang nantinya sudah lolos verifikasi.
Dan mulai untuk membayar akad kredit.
Ya, KPR DP 0 rupiah ini dirancang supaya bisa terjangkau cicilannya.
Bagi masyarakat berpenghasilan rendah, sehingga desainnya adalah DP-nya 0 rupiah.
Yang tetap selama masa tenor hingga 20 tahun.
Dilengkapi juga dengan asuransi.
Asuransi sehingga lebih nyaman untuk melakukan kredit tadi.
Oke baik, terima kasih banyak Pak Zikran sudah bersama CNN Indonesia.
Ya, Alfian, memang tadi fitur-fitur KPR yang akan didapatkan oleh warga Jakarta.
Yang lolos untuk analisis bank adalah.
Kemudian juga gratis biaya akad kredit.
Kemudian juga provisi kredit juga tidak ada biaya.
Biaya admin juga gratis, kemudian juga tidak ada penalti.
Jika warga yang sudah bertempat tinggal ingin melunasi cicilan lebih cepat.
Daripada tenggan waktu atau jatuh tempo yang diberikan yaitu cicilan 10 tahun.
Cicilan 15 tahun dan juga cicilan 20 tahun.
Kalau tadi kami melihat data yang disampaikan oleh Zikran Kurniawan,
Disebutkan bahwa untuk jika sudah mendapatkan hunian rusunami.
Di Menara Samawa, Kelapa Village.
Kelapa, Jakarta Timur ini untuk tipe studio.
Cicilan yang 10 tahun itu besarannya 1,9 juta.
Di mana untuk cicilan yang 20 tahun per bulannya membayar 1.170.000 rupiah. 1.170.000.
Kemudian untuk yang tipe paling besar yaitu tipe 36 di Rusunami tersebut.
Untuk cicilan 10 tahun per bulannya hanya membayar 3,5 juta rupiah.
Kemudian untuk yang 20 tahun sebesar Rp2.166.000.
Jadi cukup menarik bagi warga Jakarta.
Yang mengetahui informasi ini.
Yang memang memenuhi syarat-syarat yang sudah ditetapkan.
Untuk mendapatkan program rumah DP 0 rupiah tersebut.
Untuk bisa segera mendaftar.
Dan kemungkinan untuk dibukanya kembali pendaftaran itu sangat terbuka luas.
Karena selain rusunami dari Kelapa Village Pondok Kelapa tersebut,
Masih akan ada beberapa proyek rusunami lainnya yang sedang dikerjasamakan dengan Pemprov DKI.
Seperti di beberapa wilayah, baik kerjasama dengan BUMD maupun dengan BUMN. Alfian.
Baik, terima kasih Desi Aritonang, selamat bertugas kembali.